Harga jual BBM di Bumi Cendrawasih juga menjadi sorotan tersendiri dalam kunjungan Presiden Joko Widodo yang kelima kalinya ke Papua.
Presiden menekankan bahwa harga jual BBM di Papua nantinya akan sama dengan harga jual di pulau lainnya.
Dalam sambutannya di hadapan masyarakat, Presiden Jokowi menjelaskan bahwa kehadirannya di Papua adalah untuk meresmikan harga bahan bakar minyak atau BBM satu harga.
Menurut Presiden Jokowi, penyamaan harga jual perlu dilakukan mengingat selama ini terjadi ketidakadilan harga.
Presiden Jokowi juga mengungkapkan bahwa upaya untuk menyamakan harga BBM di Papua dan Papua Barat dengan wilayah lainnya di Indonesia tidaklah mudah.
Namun Presiden berjanji akan mewujudkan hal tersebut.
Jokowi menekankan bahwa masalah satu harga bukanlah masalah untung rugi.
Dengan adanya kesamaan harga pada akhirnya akan meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Di Jawa harga BBM hanya
7.000.
Di sini.
Ada yang sampai tadi Pak Gubernur menyampaikan, Pak Kapolda menyampaikan, di Mulia malah sampai 100.000 per liter.
Saya nggak bisa seperti itu.
Kalau di sana, di barat, di tengah, ya di sini juga harusnya sama harganya.
Sehingga saya perintahkan ke Bu Menteri, carikan jalan keluar.
Yang paling penting saya minta harganya kurang lebih sama dengan yang ada di Jawa.